Elit PDI Perjuangan di Parlemen Senayan bersatu membentuk Dewan Kolonel mendukung Puan Maharani maju Pilpres 2024.
Dewan Kolonel berisi sejumlah anggota Dewan Lintas Komisi yang disebut-sebut sebagai loyalis Puan Maharani.
Sementara DPP PDI Perjuangan mengaku kaget dan menilai pembentukan Dewan Kolonel menyalahi aturan partai.
Apakah pembentukan Dewan Kolonel sebagai forum loyalis Puan memperjuangkan sang putri mahkota untuk maju Pilpres 2024?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Selamat sore Bang Masinton.
Ya, selamat sore, Pak Nana.
Dan pengamat politik Universitas Al Azhar Ujang Komarudin. Selamat sore, Kang Ujang.
Oke, saya mau ke Bang Masinton dulu. Bang Masinton, bagaimana ceritanya bisa ada Dewan Kolonel di tubuh PDI Perjuangan?
Ini dewan resmi, serius atau guyonan sebetulnya?
Ya sejatinya Dewan Kolonel itu ya nggak ada.
Artinya itu bukan nama layaknya terstruktur seperti militer atau apa.
Itu cuma nama canda-canda kami saja.
Karena kami ini intens ketemu, guyup, gitu ya.
Nah, kemudian ya udah kita yang kumpul ini apa dong? Ya udah ada yang mencetuskan, ya udah Dewan Kolonel aja kita sebut.
Nah, kemudian ya kami kan memahami betul bahwa dalam organisasi politik sipil itu ya tidak ada yang namanya.
Seperti atribut dalam kemiliteran.
Nah, jadi itu bukan nama yang terlembaga atau juga seperti apa namanya organisasi yang terstruktur.
Apalagi seperti dalam struktur militer seperti itu.
Tidak seperti itu.
Jadi ini ya cuman ya kita kumpul-kumpul, kongko, guyup.
Nah, kita bicara intensif.
Nah, kemudian ini apa?
Menginginkan ya udah bebas aja.
Ya, kira-kira.
Itu lebih pada itu pun namanya ya sebut sebutan di kami aja.
Anggota fraksi gitu ya.
Nah, kemudian yang intensitas ketemu dia.
Kami kebetulan punya pemahaman yang sama.
Untuk melakukan supporting kepada Mbak Puan. Beliau sebagai pembina fraksi dan juga sebagai ketua DPR RI.
Nah, jadi ya pahami umpama Dewan Kolonel ini seperti organisasi dalam kemiliteran.
Karena kita kan dalam organisasi politik sipil itu tidak mengenal itu yang namanya istilah-istilah.
Baik, baik. Bang Masinton.
Organisasi kepartaian kan jelas.
Kalau di apa ya adanya ya fraksi.
Seperti itu ya kalau di DPR RI.
Bang Masinton, tadi Anda mengatakan bahwa ini adalah sekumpulan anggota yang kemudian memberikan supporting kepada Puan Maharani.
Ini supporting untuk apa?
Tujuannya apa nih dibentuk Dewan Kolonel ataupun perkumpulan anggota-anggota dewan ini?
Apakah kemudian tujuannya sebagai loyalis Puan Maharani di fraksi DPR RI PDI Perjuangan yang ingin mendukung, mensupport Puan Maharani maju di Pilpres 2024?
Seperti itu, Bang Masinton?
Kami tidak masuk dalam, kami menyadari mana yang menjadi domain kami ya.
Sebagai kader partai dan juga sebagai petugas partai yang di fraksi DPR RI gitu ya.
Kalau main pencalon itu adanya di Ibu Ketua Umum.
Domain kami tentu bukan di situ.
Kami ini adalah anggota praksi.
Di mana pembina fraksi PDI Perjuangan itu di DPR RI adalah Pak Puan Maharani.
Dan juga secara kelembagaan DPR RI, ketuanya juga adalah Puan Maharani.
Jadi kami ya punya kewajiban.
Kami punya kesadaran bersama untuk melakukan support ya.
Terhadap tugas-tugas kelembagaan.
Yang dilakukan oleh Mbak Puan seperti itu.
Dan kami ya bersama-sama juga intensif.
Kan banyak hal gitu ya, itu isu-isu sektoral.
Maka di situ ada teman-teman yang kebetulan dia ada dari komisi yang berbeda-beda.
Jadi kami komisi.
Sehingga kami bisa lebih intensif.
Seumpama kalau ada perkembangan dinamika.
Isu sektoral di masing-masing komisi.
Nah, itu kita juga penting ke Mbak Puan gitu. Apa pun kan Mbak Puan pimpinan kami.
Dia adalah pembina dan dia adalah ketua DPR.
Maka ya kami sebagai anggota fraksi ya wajib punya kesadaran bersama untuk melakukan support-support dan dukungan terhadap kerja beliau.
Saya mau ke Kang Ujang.
Kang Ujang, apakah menurut Anda pembentukan Dewan Kolonel ini cara merapatkan barisan loyalisnya Puan Maharani di DPR RI?
Tadi Bang Masinton tidak mau mengungkapkan secara terbuka.
Tapi tadi sudah ada kata-katanya, clue-nya adalah mensupport Puan Maharani.
Ya begini kan.
Suka tidak suka, senang tidak senang.
PD itu partai pemenang dua kali di pemilu berturut-turut lah katakanlah ya.
Lalu memiliki beban.
Saya katakan memiliki beban.
Karena Mbak Puan elektabilitasnya belum bisa bersaing dengan tiga besar.
Katakanlah seperti itulah ya.
Prabowo, Anies dan Ganjar kan seperti itu.
Nah, oleh karena itu beban-beban itu kan harus diringankan.
Harus ada solusi.
Sebenarnya Bang Mas Hinton itu senior saya, punya kepedulian.
Ya akan ya tadi ya partai penguasa, partai pemenang pemilu dua kali berturut-turut.
Lalu.
Tanda petik punya calon presiden kira-kira seperti itu.
Yang elektabilitasnya masih, mohon maaf, masih kurang memuaskan seperti itu.
Ya tadi makanya senang tidak senang, suka tidak suka.
Ini menjadi tugas daripada anggota praksi itu.
Untuk membangun soliditas ya sama sama untuk menaikkan elektabilitas Mbak Puan.
Nah, soal nanti misalkan forumnya tadi yang informal.
Yaitu tidak ada secara struktural gitu.
Saya rasa itu hal yang wajar dan bagus.
Karena kalau formal tentu bertabrakan dengan peraturan yang ada kan begitu.
Nah, saya melihat ini bagian daripada kepedulian saja kelihatannya dari seluruh katakanlah bagian anggota fraksi PDIP.
Untuk peduli terhadap Mbak Puan yang memang akan digadang-gadang oleh PDIP untuk nyapres di
Saya rasa itu wajar dan bagus ya.
Tetapi memang ya harusnya solid ya.
Kenapa kan 22 orang gitu.
mestinya kan ada berapa satu ratus delapan lah ya

127 jumlah anggota DPR. 107 karena ada pimpinan satu.
Jadi ada pertanyaan, itulah yang menjadi penting yang harus diperhatikan oleh Bang Masinton.
Ya saya sih melihatnya hal positif saja ketika para anggota fraksi PDI DPR RI punya kepedulian terhadap Mbak Puan yang ingin menaikkan elektabilitas Mbak Puan.
Tetapi catatan saya ya memang yang harus diperhatikan itu ya soliditas semuanya gitu.
Kalau semuanya kompak, semuanya guyup, semuanya bareng-bareng mendukung Mbak Puan kan bagus.
Jangan ada kesan misalkan yang kelompok, mohon maaf, kelompok tertentu, misalnya Bang Masinton ada di kelompok Mbak Puan, kelompok yang lainnya masih malu-malu mendukung Pak Ganjar misalkan.
Jangan sampai ada kesan seperti itu.
Kalau itu terjadi, maka ya rakyat akan melihat bahwa PDIP dianggap tidak solid.
Dalam itu penting untuk apa namanya membangun soliditas demi kemenangan tadi ya, cita-cita PDI yaitu mengusung Mbak Puan.
Hal yang positif saja ketika itu ada, itu hadir untuk bisa menaikkan dan membantu elektabilitas Mbak Puan agar bisa bersaing.
Tanya itu, Kang Ujang, seberapa efektif bahwa pembentukan kumpul-kumpul yang informal ini yang tadi Anda bilang bagus mendongkrak elektabilitas seorang Puan Maharani?
Apakah dengan berkumpulnya ada 22 anggota DPR itu dapat mampu mendongkrak suaranya Puan Maharani?
Ya kan begini, namanya kan usaha.
Usaha itu kan akan ada hasil.
Kalau hasilnya nanti besar, setengah besar atau kecil atau luar biasa kan kita harus lihat ke depan.
Jadi kalau saya sih melihat kalau di politik itu kan ikhtiar yang kuat, ikhtiar yang sungguh-sungguh, ikhtiar yang maksimal untuk bisa menaikkan elektabilitas Mbak Puan.
Terkait nanti hasilnya, saya rasa harus diuji dengan survei yang objektif ya 3 bulan ke depan.
Jadi saya melihatnya kalau saya menilai hari ini efektif atau tidak, saya belum bisa menilai karena belum ada langkah-langkah kinerja yang dilakukan oleh Dewan Kolonel.
Katakanlah seperti itu.
Jadi sebenarnya kalau usaha pasti ada hasilnya.
Soal hasilnya, berapa presentasinya, berapa volumenya untuk bisa menaikkan Mbak Puan, kita uji nanti ke depan dengan survei yang objektif.
Kira-kira dalam 3 bulan ke depan, saya melihatnya seperti itu, Mbak Nana.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada politisi PD Perjuangan Masinton Pasaribu dan juga pengamat politik dari Universitas Al Azhar Ujang Komarudin.
Saya mau ke Bang Masinton lagi.
Bang Masinton, ini yang menarik ya, meskipun Anda katakan bahwa ini hanya pertemuan informal ataupun kumpul-kumpul informal.
Tapi tampaknya perkumpulan informal Anda dan juga teman-teman itu ditanggapi secara formal, ditanggapi secara serius oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Mas Hasto Kristianto yang mengatakan bahwa pembentukan Dewan Kolonel menyalahi ADART partai, menyalahi aturan partai.
Lah iyalah ya, kalau di apa ya memang nggak dikenal dalam struktur keorganisasian partai kan nggak dikenal itu.
Ya kami kan juga tidak mungkin membentuk organisasi dalam organisasi gitu loh.
Jadi ya ini memang apa? Memang tidak ada secara dalam struktur keorganisasian baik partai maupun di fraksi gitu ya.
Karena kepanjangan partai politik itu di parlemen, di DPR adalah fraksi.
Nah, maka ada yang namanya apa dia dan dewan.
Bukan. Itu guyup aja.
Tapi kenapa ditanggapi serius oleh sekjen Anda, Bang Masinton?
Anggota fraksi PDI Perjuangan itu ya semua ya solid.
Di bawah binanya Mbak Puan.
Jadi kalau dalam kegiatan-kegiatan masing-masing anggota fraksi itu di daerah pemilihan.
Ya, melakukan aktivitas yang sesuai arahan-arahan praksi juga.
Bang Masinton, kalau tadi Anda katakan bahwa ini solid begitu ya.
Tapi kenapa perkumpulan informal tadi ditanggapi secara serius?
Ditanggapi secara formal oleh sekjen Anda sampai mengatakan bahwa perkumpulan ini menyalahi ADART partai.
Artinya kan ada sesuatu yang tercium oleh DPP yang dianggap menyalahi aturan ataupun keluar jalur.
Dari ADART partai?
Lah iya, justru kita menyadari bahwa tidak, kami ini kota prasi, kami ngerti tentang organisasi.
Maka itu cuma guyon-guyonan, nama canda-candaan.
Kemudian jadi berita.
Ketika jadi ya tentu Sekjen menekankan tentang keorganisasian.
Bahwa nggak ada memang dalam latihan itu yang di luar struktur ART partai.
Jadi kalau memang dibentuk organisasi Dewan Kolonel gitu ya, pasti ya itu nyalahin organisasi.
Dan juga ya ini dalam organisasi politik sipil itu ya nggak dikenal itu pangkat-pangkatan.
Ya, itu cuma kami bercanda.
Terus kemudian ya nama ibarat main futsal.
Apa sih namanya kalau ketemu di lapangan futsal umpama sama Kang Ujang.
Bisa jadi pesona, bisa jadi apa gitu kan.
Barcelona futsal, apalah gitu kira-kira.
Nah, intinya adalah bahwa berkumpul itu ya satu visi, ya satu visi, ya melakukan support terhadap Puan dalam siapa pun.
Ini tidak dijawab secara eksplisit oleh Bang Masinton.
Pertemuan informal tapi dibalas ataupun ditanggapi secara formal oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Kang Ujang, ada perbedaan pernyataan ya.
Ada perbedaan sikap dari Sekjen PDI Perjuangan, Sekjen DPP dengan anggota fraksi PDIP di DPR.
Sudah jadi rahasia umum bahwa memang ada perbedaan pandangan begitu ya.
Ada kubu DPP dan kubu fraksi.
Biar ini salah.
Tidak ada perbedaan loh.
Nggak ada perbedaan.
Jangan salah menginterpretasi.
Tidak ada perbedaan.
Saksi itu adalah perpanjangan tangan dari partai.

Selalu.
ketua umum melalui paharan pak sekjen ya
Ditugaskan oleh.
DPP partai.
Dijalankan oleh fraksi.

Sekjen ya.

ini reaksi yang menarik
ini sangat menarik

keuntungan dan dengan kekecewaan
Sampai nanti ya.
Seakan-akan ada perbedaan. Nggak perbedaan, Mbak Nana.
Kang Ujang, ini meskipun tadi Bang Masinton mengatakan bahwa tidak ada perbedaan.
Tapi reaksi dari Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto yang mengatakan bahwa Dewan Kolonel ini menyalahi ADART.
Ini reaksi yang wajar atau memang bagaimana ya?
Karena kan ini tadi pertemuannya informal, tapi kenapa harus ditanggapi reaksinya sekeras itu dari Sekjen DPP PDIP?
Ya karena saya melihat Pak Hasto serius, sungguh sungguh.
Karena begini, yang berkumpul dalam Dewan Kolonel tanda petik lah, itu kan tokoh-tokoh.
Siapa yang tidak kenal Bang Masinton? Siapa yang tidak kenal Bang Bambang Pacul?
Siapa yang tidak kenal Pak Udut Adianto, Pak Johan Budi.
Itu kan 22 tokoh itu kan figur figur sentral di apa namanya PDIP juga, di anggota fraksi PDIP.
Jadi memang untuk menghindari hal hal yang tidak diinginkan.
Untuk menghindari persepsi tadi yang disampaikan Bang Masinton.
Ada kubu-kubuan, terpecah dan lain sebagainya.
Ya memang harus ditanggapi serius.
Karena begini, di politik itu.
Kalau sesuatu isu, kalau tidak diluruskan, tidak ditanggapi, itu akan menjadi sebuah kebenaran.
Kalau sudah jadi sebuah kebenaran ini akan repot.
Kalau misalkan tadi ya ada perpecahan di PDIP, tidak direspon, tidak dijawab gitu ya.
Nanti akan jadi kebenaran bahwa itu di publik bahwa terjadi perpecahan.
Tapi sesungguhnya kan tidak.
Tapi saya melihatlah di internal PDIP.
Ya suka tidak suka, senang tidak senang.
Saat ini ya gitu ada dua kader lah.
Yang sama-sama ya berlomba lomba untuk bisa menjadi capres kan begitu.
Nah, inilah yang menjadi persoalan di PDP hari ini.
Walaupun saya meyakini nanti kalau sudah ada keputusan partai secara institusional.
Semua akan tunduk dan patuh.
Tapi kan sampai hari ini ya namanya Pak Ganjar juga masih gaspol.
Masih jalan terus.
Relawannya juga tidak berhenti henti untuk apa nama.
Mencapreskan Pak Ganjar.
Bahkan support dana juga ada keluar dari beberapa saya dengar pengusaha.
Jadi inilah sebenarnya yang membuat kekhawatiran dari.
Tadi Bang Masinton CS ya, saya katakan begitu ya.
Untuk bisa juga membantu Mbak Puan tadi supporting.
Agar Mbak Puan juga memang pilih tanding dalam konteks menaikkan elektabilitas.
Kan tadi saya katakan sangat aneh dan sangat lucu kalau saya katakan.
Kalau PDIP itu partai penguasa.
Partai pemenang dua kali, bahkan punya cita-cita pemenang tiga kali berturut-turut.
Tetapi capresnya masih elektabilitasnya tinggi.
Kan itu beban sejarah yang harus dipatahkan.
Yang harus dicarikan solusinya oleh Bang Masinton dan teman-teman Dewan Kolonel tadi gitu.
Kalau enggak ya sulit bersaing ya susah.
Karena standar parameter angka kemenangan itu tetap saja ada pada elektabilitas.
Suka tidak suka seperti itu.
Tapi memang kita harus bersandar pada elektabilitas.
Yang dilakukan oleh lembaga survei yang objektif.
Tidak lembaga survei yang mohon maaf yang ya.
Yang dibayar oleh pihak capres cawapres tertentu.
Oleh karena itu saya selalu mengatakan ya kita kontestasi ini kesempatan untuk bisa memberikan siapa pun.
Termasuk Mbak Puan untuk bisa berkontestasi secara sehat.
Dan untuk itu Mbak Puan harus punya elektabilitas yang tinggi.
Dan mungkin Bang Masinton juga gergetan untuk bisa membantu Mbak Puan secara all out lah.
Kira kira seperti itu.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Perkembangannya, apakah betul yang tadi disampaikan oleh Bang Masinton?
Bahwa tidak ada perbedaan pandangan, tidak ada perbedaan sikap.
Menyikapi kumpul-kumpul informalnya Dewan Kolonel ini?
Atau justru sebaliknya ini adalah gerakan merapatkan barisan dari loyalisnya Puan Maharani?
Untuk bisa mensupport ataupun mendukung Puan Maharani maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Tapi di sisi lain ada yang merasa ini harus diluruskan dari DPP.
Sekali lagi kita tunggu nanti bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Dan juga pengamat politik dari Universitas Al Azhar, Ujang Komarudin.
Sehat selalu Bang Masinton dan juga Kang Ujang.
Amin, terima kasih Mbak Nana, Bang Masinton.